Poster Budi Satrio Djiwandono, keponakan Prabowo Subianto, Presiden terpilih 2024 didampingi Kaesang Pangarep, putra bungsu Presiden Jokowi, ramai di media sosial.
Setelah akun media sosial Sufi Dasko, Ketua Harian Gerindra, turut menampilkan poster tersebut.
Keduanya diusung jadi pasangan pemilihan Gubernur Jakarta.
Budi yang menjadi wakil ketua umum Gerindra belakangan populer sebagai juru bicara di Pilpres 2024.
Tapi kepastian majunya Budi di pilkada masih menunggu keputusan Prabowo sebagai Ketua Umum Gerindra.
Terkait poster misalnya ada Pak Budi Djiwandono dengan Mas Kaesang ya.
Saya pikir itu sebagai bentuk penyampaian adanya aspirasi masyarakat.
Ya. Adapun keputusan resmi nanti akan diumumkan Pak Dasco berdasarkan putusan Pak Prabowo pada saatnya.
Banyak sekali aspirasi masyarakat Jakarta, terutama masyarakat dari Jakarta Timur.
Daerah pemilihan saya yang ingin mencalonkan Mas Budi Djiwandono sebagai Gubernur Jakarta periode mendatang.
Penjelasan Habiburokhman kepada publik untuk menetralisir penjelasan Budi, sang calon yang diusung Gerindra.
Kepada Kompas.com, Budi Djiwandono menjelaskan
Saya sudah menerima arahan Ketua Dewan Pembina sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Pak Prabowo.
Untuk melanjutkan perjuangan di parlemen.
Untuk Pilkada DKJ, Partai Gerindra sudah mengantongi nama yang akan diusung.
Nama yang ada akan diumumkan pada saatnya.
Mulai digadang-gadang dalam 2 hari ini ke publik.
Setelah Kaesang dianggap memenuhi syarat maju sebagai calon wakil gubernur.
Syarat ini diberikan Mahkamah Agung yang mengubah aturan usia calon yang tadinya paling rendah 30 tahun.
Saat penetapan pasangan calon menjadi paling rendah 30 tahun saat pelantikan pasangan calon.
Saat ini putra bungsu presiden tersebut masih berusia 29 tahun.

Saat ini Demokrat lebih memilih calonnya sendiri.
Demokrat adalah koalisi Gerindra dalam Pilpres 2024.
Tentu yang tokoh-tokoh, apakah tokoh senior, tokoh pemerintahan.
Yang sekarang ada di pemerintahan, tokoh-tokoh muda.
Paling tidak kami mempersiapkan untuk calon wakil.
Nah, apakah kepastian nanti pasangannya siapa-siapa ya nanti tergantung pembicaraan antara partai-partai.
Koalisinya sama-sama KIM juga atau bisa beda lagi nih untuk DKI?
Karena konstelasi sampai hari ini kan kita memang solid di KIM.
Dan sekarang kan yang muncul kan masih wacana-wacana.
Kecuali kalau suatu saat Mas Budi.
Dan Mas Kaesang misalkan daftar ke Demokrat.
Siapa yang maju di Jakarta?
Masih belum pasti hingga 2 bulan menjelang pendaftaran pasangan calon.
Termasuk Anies Baswedan, calon presiden 2024.
anies yang gubernur dki jakarta dua ribu tujuh belas dua ribu dua puluh dua
Menyatakan serius menimbang tawaran maju di Pilgub 2020.
Saya memang dalam fase menakar, mempertimbangkan.
Sudah ada undangan dari partai politik.
Dan kemudian masyarakat juga.
Bisa dibilang seminggu bisa 3-4 kali di rumah itu berdatangan.
Berbagai kelompok yang mengundang untuk saya kembali ke Jakarta.